Yang nggak sadar.
Aku senang Eyang sembuh.
Di.
Batas keraguan.
Ku ingin kepastian.
Sungguh adanya. Aku.
Untuk dirimu kasih. Pergi kamu.
Ma, Mama tenang, Ma.
Di sini ada aku.
Halusnya.
Mama tenang ya.
Namun ku menyayangi.
Walau.
Biar cinta.
Aku senang Eyang sembuh.
Eyang juga senang.
Nanti kalau Eyang udah pulang.
Kita jalan-jalan sama Eyang sama Mama.
Gak bisa ikut jalan-jalan.
Coba bilang ke Intan.
Kamu sekarang lumpuh.
Dia nggak bisa jalan akibat penyakit stroke-nya.
El.
kebawa dia ke rumah
ya aku mau
Jangan sedih.
Nanti aku yang dorong Eyang pakai kursi roda.
Biar bisa jalan-jalan sama mama.
Terima.
Makasih, sayang.
Suster.
Boleh nggak aku?
Nyuapin Eyang.
Boleh.
aku sudah mampu
Makasih Yesus.
Aku
saya masih sedang tidur
Maaf ya, Om Mirza baru datang.
Om udah baik mau bawa Eyang ke sini.
Itu aja udah cukup, Om.
Lagian aku sama.
Eyang itu bukan siapa-siapanya Om.
Kamu anak aku, Intan.
Om janji akan selalu nepatin janjinya Om ke Intan.
jangan mer noite
dia tuh tau dia tuh tau

dia tuh tau
Di mana? Tiara di mana? Nela, Dia tuh tahu, dia tuh tahu. Aku nggak bohong. Tiara sama bapaknya, Tiara sama bapaknya. Dia tuh tahu. Minum obat dulu, Ma.
Kata Tiara, kalau Mama mau ketemu, Mama minum obat dulu.
Naila, jangan kamu sakitin Intan.
Kalau sampai nanti Tiara udah datang ke sini.
Kamu harus pergi dari rumah ini.
Karena kamu gak pantas di sini.
Kenapa Mama selalu cari Tiara?
Padahal aku anaknya.
Ayo Yang, Yang istirahat ya.
Iya, Bu, istirahat.
Intan. Intan punya nomor telepon Om kan?
Nah, kalau Intan butuh apa-apa, butuh makanan, mau beli obat.
Atau apa aja deh, telepon Om ya.
Om pasti bantu.
Makasih ya Om, Om emang yang baik banget.
Sebenarnya papaku siapa sih?
Om minum dulu ya.
Aku harus bilang apa ya?
Kalau aku ini bapak kamu, Intan.
Om, apa benar?
Aku punya kakak yang namanya Tiara.
Terus dia tinggalnya sama papa.
Intan, apa yang dibilang mama jangan dimasukin ke hati ya.
Mama sekarang tuh kayak orang bingung.
Anak mama itu cuma Intan.
Tapi kenapa Mama selalu manggil-manggil nama Tiara?
Bahkan Mama nggak nganggap aku anaknya.
Tadi Om juga bilang.
Biar mama itu tenang.
Nanti kalau mama udah baikan.
Mama pasti sadar.
Udah ngelakuin kesalahan.
Sebenarnya Tiara itu Intan.
Om, setiap habis sholat.
Walaupun Intan sering.
Dikasarin sama Naila.
Tapi dia tetap.
Dan ibunya.
Mama kangen sama kamu, Tiara.
Dia bakalan ke sini.
Dia mau pulang.
Ma, sekarang mau makan.
Kalau Tiara tahu mama nggak mau makan,
Pasti dia sedih.
Aku suapin ya.
Serius Tiara mau ke sini?
Kalau Tiara datang, aku akan ajak dia ke mall.
Beliin dia baju.
Beliin dia mainan.
Dia pasti senang banget.
Dia pasti seneng banget.
Iya kan dia pasti seneng banget.
Iya, Mah. Pasti Tiara senang.
Sekarang mau makan ya.
Nanti kalau Tiara udah datang,
Kamu harus pergi.